Kasus pembunuhan sadis kembali terjadi.
Di Cirebon, seorang pria tega membunuh istri dan ibu kandung di dalam rumahnya.
Selain itu, pelaku juga melukai 4 orang lainnya termasuk 2 anak pelaku.
Belum diketahui motif kasus pembunuhan sadis ini.
Hingga saat ini polisi masih melakukan penyelidikan.
Pembunuhan sadis ini terjadi di sebuah rumah di Blok Sijaba RT 02 RW 03.
Desa Pesalakan, Kecamatan Sumber, Kabupaten Cirebon pada Minggu dini hari.
Pembunuhan dan penganiayaan yang melibatkan satu keluarga membuat heboh warga.
Pelaku AGS membunuh istri dan ibu kandungnya sendiri.
Selain itu, pelaku juga melukai dua kakak dan bahkan dua anaknya yang masih kecil.
Keempat korban luka ini dilarikan ke Rumah Sakit Mitra Plumbon
Guna mendapatkan penanganan medis lantaran mengalami luka yang sangat serius.
Termasuk anak korban yang masih balita.
Pihak kepolisian belum memastikan motif dari kasus pembunuhan ini.
Lantaran sejumlah saksi juga mengalami luka berat.
Untuk dimintai keterangan. Sementara masih kita dalami ya, karena kita gali keterangan.
Dari saksi atau korban yang masih hidup, ya, sementara belum begitu jelas. Ya, jadi masih kita tunggu keterangannya karena masih dalam proses perawatan. Oke. Alat bukti yang diamankan apa saja, Komandan? Alat bukti kita amankan ada sebilah pisau, ya, pisau belati dengan sarungnya yang ada lumuran darah, kemudian ada baju-baju korban.
Kepada polisi, para korban luka ini menyatakan pelaku yang berusia 38 tahun ini.
Terlihat aneh dalam 3 hari terakhir sebelum kejadian.
Ia menjadi pendiam dan kerap seperti mengucapkan kalimat-kalimat tidak jelas.
Saksi-saksi di sekitaran lokasi, sekitaran TKP.
Memang 3 hari sebelum kejadian pelaku ini terlihat.
Sering merenung, murung, merenung, dan seperti meramalkan terus atau melafalkan terus.
Bacaan-bacaan yang memang kurang jelas juga oleh saksi.
Hingga Minggu malam, jenazah dua korban masih di Rumah Sakit Bhayangkara Losarang, Indramayu. Catatan-catatan dia.
Sementara 4 korban luka masih dalam penanganan medis di Rumah Sakit Mitra Plumbon, Cirebon.
Jerry Komara, Cirebon.